Terima kasih Anda masih bersama kami.
Menghadapi putaran kedua Liga 1 Indonesia.
Persib memperkuat lini belakang dengan mendatangkan stopper Purwaka Yudi.
Bagi Purwaka Yudi, ini menjadi ajang kembalinya ke Maung Bandung setelah proses pemulihan cedera.
Sementara itu, manajemen Persib juga akan mengajukan banding terhadap sanksi yang dijatuhkan oleh PSSI.
Husein Sastranegara Bandung dari Surabaya pada Senin siang. Stopper berusia 30

Cedera lutut yang dideritanya. Dari dulu kita udah punya perjanjian gitu ya. Perjanjian.
Dengan Purwaka yaitu kalau Purwaka sembuh, Purwaka itu kembali lagi gitu ya. Menurut Purwaka udah baik dan Purwaka pun juga siap, dan dia mau diambil sama salah satu klub dari luar. Nah, pertimbangan dengan Pak Glenn, ya udahlah kalau seperti itu Purwaka lebih baik gabung dulu dengan kita begitu.
Umuh juga menegaskan bahwa Persib Bandung sudah siap mendatangkan seorang striker asing.
Yang akan memperkuat lini depan Persib.
Striker baru ini rencananya akan bergabung dengan Persib paling telat Rabu esok.
Sementara itu menanggapi sanksi yang dijatuhkan oleh Komisi Disiplin PSSI.
Manajemen Persib berupaya mengajukan banding.
Surat pengajuan banding pun sudah dilayangkan ke Komisi Banding PSSI.
Persib dihukum membayar denda 130 juta rupiah serta menjalani 5 pertandingan tandang dan kandang tanpa kehadiran Bobotoh.
Hukuman dijatuhkan lantaran ulah Bobotoh yang menyalakan flare dan melempar botol minuman ke arah pemain.
Usai laga Persib melawan Persija di Stadion Gelora Bandung.
Lautan Api 22 Juli silam.
Freddy Bangun, Bandung.